Ya, makan dodol sama Bu JJ. Belinya di pasar sama Bu Anya. Belum afdol ke PRJ kalau belum nyobain.
Kulinernya. Kuliner viral di PRJ pertama saya jatuh kepada bakso goreng gajah atau bagoja.
Yang terletak di booth outdoor dekat area panggung. Sesuai namanya, bakso goreng gajah adalah bakso yang
Digoreng dan ukurannya sangat besar. Ada beberapa pilihan ukuran bakso, mulai dari kecil hingga yang
Besar, bakso udang, hingga bakso udang ayam. Antreannya pun cukup panjang. Namun karena sudah
Banyak bakso goreng yang memang disiapkan agar antrian tidak menumpuk. Saya tidak perlu lama.
Jadi ini nih salah satu alasannya kenapa viral ya. Karena memang besar sekali baksonya ini di
Diameternya bisa mencapai 20 sampai dengan 25 cm. Selain itu, yang menarik juga di sini biasa kalau misalnya
Bakso dagingnya daging sapi, ini adonannya dari ayam dan juga udang.
Nah, untuk bakso gajah yang saya makan ini, saya harus merogoh kocek sebesar
Per porsinya. 1.000 hingga 1.500 pieces bakso atau 100 hingga 150 kg adonan bisa habis dalam setiap
Harinya di PRJ ini. Justru tuh saya nggak tahu viral, kadang-kadang kebanyakan tuh yang ibu emak-emak.
Terutama ya, mereka datang gitu kan. Terus, aduh saya susah banget nih nyari bakso viral, mereka bilang.
Kalau saya baru tahu, oh viral ya Bu, iya mereka bilang gitu. Sampai ada juga yang jastip, sampai ke Belanda gitu.
Berikan donat tersebar di
Pusatnya berada di area dekat panggung utama PRJ juga. Satu donat dihargai Rp12.000.

Nah, terkait rasa tentu selera ya.
Lalu bagaimana? Anda tertarik mencoba kuliner viral di PRJ ini?
Sandra Insanasari, Andika Suramanto, Jakarta.